Kota Surabaya kembali dinyatakan sebagai zona merah terkait dengan persebaran COVID-19.
Menanggapi hal tersebut, Pemkot Surabaya berdalih deteksi masyarakat melalui rapid test dan swab secara masif terus dilakukan oleh Pemkot Surabaya.
Pemerintah Kota Surabaya angkat bicara terkait dengan Surabaya yang kembali menjadi zona merah COVID-19.
Menurut Kabag Humas Pemkot Surabaya, Febriadhitya Prajatara, pablan warna zona merupakan kewenangan pemerintah pusat.
Pemkot Surabaya berdalih Pemkot Surabaya sudah melakukan tes secara masif baik rapid test maupun tes swab kepada warga yang kontak erat dengan warga positif COVID-19.
Pemkot Surabaya juga menyatakan Pemkot Surabaya baru saja mendapatkan bantuan reagen sehingga tes untuk warga kontak erat dengan warga positif COVID-19 akan cepat dilakukan untuk memutus mata rantai persebaran COVID-19 di Surabaya.
Warna itu kan dari pemerintah pusat ya. Jadi kalau apa namanya ini juga kami sebenarnya tidak peduli apakah warnanya seperti apa.
Yang jelas memang tes yang dilakukan oleh pemerintah Kota Surabaya ini kan sangat masif sekali, terutama kepada para orang-orang yang melakukan kontak erat terhadap yang positif. Ya.